Komposer asal Kanada David Foster kembali menghibur penggemar setianya di Indonesia.
Kali ini kota Karanganyar, Jawa Tengah menjadi destinasi The Hitman.
The Tjolomadoe, ex pabrik gula yang sudah tidak difungsikan selama 20 tahun.
Saat ini telah direnovasi menjadi pusat kebudayaan.
Dan juga difungsikan sebagai concert hall berkapasitas 3.000 orang.
Pertunjukan kelas internasional yang menghadirkan David Foster, Brian McKnight,
Dan penyanyi asal Indonesia, Anggun, menjadi yang pertama kali digelar di The Colomadu.
Peraih Grammy 16 kali itu pun mengaku sangat berbahagia dapat kembali tampil di Indonesia.
Well, we actually performed once in the museum in Florence where the statue of David was. So I'm not unfamiliar with.
saya sekarang pergi ke solo surabaya bali jakarta dan jogjakarta
Indonesia before, and so it'll be a first for me. And I've now been to Solo, Surabaya, Bali, Jakarta, and Yogyakarta. So I feel almost Indonesian.
Meskipun dibangun total, gedung pabrik gula ini tetap mempertahankan bangunan aslinya.
Mesin-mesin kuno peninggalan pabrik juga masih berdiri kokoh di dalam gedung.
Diakui promotor Rajawali Indonesia, kendala teknis menjadi pertimbangan awal pergelaran konser ini.
Hal tersebut dapat teratasi dengan melibatkan ahli cagar budaya.
Untuk menghasilkan tampilan konser bertaraf internasional dalam gedung bersejarah.
Akhirnya kita sinergikan PP semangat, alhamdulillah.
Karena memang membuat renovasi heritage itu nggak mudah.
Boiler-boiler ini tetap bisa kelihatan.
Dan alhamdulillah saya senang sekali hasilnya seperti ini.
Dan terus bisa mengundang artis kondang seperti David Foster.
Terutama yang saya lebih bangga lagi ternyata artis-artis Indonesia kita hebat-hebat, suaranya bagus.
David Foster pun telah menggelar konser di Surabaya pada 22 Maret lalu.
Konser bertajuk Hitman David Foster and Friends ini juga turut menghadirkan penyanyi asal Indonesia lainnya.
Seperti Dira Sugandi, Sandhy Sondoro, dan Yura Yunita.
Konser yang menghadirkan musikus internasional tersebut digelar untuk mengenang masa kejayaan pabrik pada masa lalu.
Diharapkan The Colomadu dapat menjadi pusat kebudayaan dan bisa dinikmati warga Solo bahkan dunia.
Hemas Litikta, Karanganyar.